Di tengah proses normalisasi Jalan Gubeng Surabaya agar bisa dilalui kembali,
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini yang tengah sakit meninjau lokasi dengan mengenakan kursi roda.
Wali kota wanita pertama kota Surabaya ini jatuh sakit seminggu sebelum kejadian jalan ambles.
Risma ingin memastikan agar proses normalisasi berjalan lancar dan cepat.
Oke ya. Terima kasih ya. Ngono kok gak ngesakno aku. Oke. Terima kasih sudah diberikan kesempatan ya. Nyambut gawe sik. Oke, sebentar ya. Ibu lihat dulu, Ibu lihat dulu ya.
Lekas sembuh ya, Bu.
Sehat. Sehat walafiat. Amin.
Di atas kursi roda, Risma terus memantau dan menginstruksikan proses normalisasi Jalan Gubeng yang amblas.
Di antaranya menginstruksikan pengalihan penempatan mobil pemadam kebakaran.
Agar tidak menumpuk di sekitar lokasi amblesnya Jalan Gubeng.

Selama meninjau, sebenarnya Risma enggan memberikan keterangan ke awak media.
Ia lebih fokus ke pemantauan proses normalisasi.
Namun akhirnya, Risma memberikan penjelasan tentang kondisinya.
Ya kayak gini kan kalau aku nggak ke sini nggaknya cepet-cepet nanti.
Padahal aku janji seminggu.
Apa urat ardilisnya.
Itu apa sobek dua-duanya.
Karena bersih-bersih pas kemarin got itu tahu.
Enggak lah, enggak apa-apa ya, ini memang harus. Jadi.
Meski masih dalam kondisi sakit, Risma mengupayakan penyelesaian normalisasi Jalan Gubeng selesai.
Kurang dari seminggu semenjak pengerjaan awal Kamis siang.
Hal ini dilakukan meski hingga Kamis siang, Polda Jatim belum menetapkan tersangka atas kejadian ini.
Percepatan normalisasi perlu dilakukan.
Karena jalan amblas telah berdampak pada lalu lintas dan juga membuat resah masyarakat sekitar.
Pengerjaan normalisasi ini dilakukan setiap hari selama 24 jam non-stop.